5 hari jelang batas akhir rekapitulasi suara,
Sampai saat ini, wacana hak angket yang sempat ramai menjadi perbincangan publik
Tak ada satupun partai politik atau gabungan parpol yang resmi mengajukan hak angket.
Ketua DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun menilai
Hak angket adalah inisiatif semua partai politik.
Bukan menjadi tanggung jawab PDI Perjuangan sendiri.
Pernyataan itu merespon desakan sejumlah partai politik dan masyarakat.
Yang menyebut menunggu keputusan resmi PDIP sebelum mengajukan hak angket.
Sementara fraksi PKB melalui anggotanya Luluk Nur Hamidah.
Memastikan PKB tak mundur dari rencana mengajukan hak angket.
Pembicaraan dengan sejumlah politisi dari PDI Perjuangan dan Nasdem.
Juga terus dilakukan untuk mematangkan pengajuan angket. Menguatkan niat kita dan juga sekaligus mendalamin berbagai substansi yang terkait.
Terkait dengan hak angket ini yang secara khusus mungkin bisa kita sampaikan bahwa kita ini ingin membongkar terkait dengan dugaan apakah benar terjadi penyalahgunaan kekuasaan.
Yang menggunakan semua instrumen negara, instrumen kekuasaan.
Baik itu melalui politik APBN, apakah itu kemudian dengan dugaan adanya.
Keterlibatan aparat penegak hukum misalnya.
Ataukah kemudian juga penggunaan ASN atau birokrasi.
Atau bahkan sumber daya negara yang lain seperti kementerian atau BUMN.
Termasuk juga mungkin aparat keamanan.
Dan lain-lain yang ini semuanya harus bisa dijawab melalui hak angket.
Setelah ramai isu pengguliran hak angket di DPR,
Kini TPN Ganjar Mahfud juga bersiap untuk mengajukan gugatan di Mahkamah Konstitusi.
Bahkan TPN Ganjar Mahfud menyiapkan Kapolda sebagai saksi di MK.
TPN meyakini telah terjadi kecurangan pemilu yang terstruktur.
Mungkin salah satunya adalah tim yang kemudian menangani ataupun mendatangkan.
Para saksi untuk bisa hadir ya di dalam konteks nanti bersaksi.
Nah, ini jadi memang pekerjaannya tidak mudah.
Apalagi target daripada TPN ingin kemudian menargetkan bahwa ini terjadi.
Satu kecurangan yang TSM, ya, terstruktur, sistematis, dan masif.
Sementara tim kampanye nasional Prabowo Gibran siap menghadapi gugatan di MK.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman menyatakan,
Secara aturan undang-undang, masalah kecurangan terstruktur.
Sistematis, dan masif harusnya diselesaikan di Bawaslu. Bersyukur.
Bahkan dia juga mengklaim justru Prabowo Gibran menjadi korban kecurangan TSM. Atas hasil penghitungan cepat yang sudah ada.
Soal TSM, kami juga percaya diri bahwa justru sebaliknya.
Kami ini sebenarnya ya adalah korban dari kecurangan yang TSM.
Walaupun kami menang, ya, walaupun kami menang.
Karena dari kasus kasus yang sudah terbukti.
Banyak sekali mengarah bahwa memang TSM mulai dari.
Kasus PJ Bupati Sorong, ya, kemudian kasus kepala-kepala daerah.
Yang dinyatakan oleh Bawaslu memang sudah melanggar.
Lalu kasus kasus kementerian kementerian yang digunakan untuk pemenangan paslon di luar paslon kami.
Jadi apakah secara prosedural ya, apakah secara substansi, kami insya Allah percaya diri menghadapinya.
Kini tinggal menunggu kebijakan politik apa yang akan dilakukan para elit partai.
Apakah akan mengajukan hak angket di DPR?
Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud merencanakan untuk mengajukan sidang sengketa gugatan kecurangan pemilu di Mahkamah Konstitusi. Lalu.
Bagaimana sebenarnya para elit politik menyelesaikan hal ini?
Apakah betul akan mengajukan hak angket?
Atau hak angketnya justru batal dan diajukan.
Pagi ini akan kita bahas dengan sejumlah narasumber melalui daring.
Di antaranya anggota Timnas Amin sekaligus Ketua DPP PKB Daniel Johan.
Anggota TKN Prabowo Gibran yang juga Wakil Ketua Umum PAN.
Serta kuasa hukum TPN Ganjar Mahfud, Vincentius Mendrofa.
Nanti juga akan bergabung bersama kami ada analis politik dari UGM.
Bung Vincent, Anda mengatakan bahwa tim Anda ya.
Tim Anda mengatakan akan ada saksi yang disiapkan untuk bersaksi.
Dan yang mengejutkan katanya Kapolda katanya ya.
Ini aparat penegak hukum yang akan bersaksi untuk sejumlah dugaan kecurangan pemilu.
Dan kalau kita bicara kecurangan kan bukan hanya teknis suara saja ya.
Tapi ada beberapa tindakan yang juga harus diluruskan dalam konteks kecurangan.
Ya, yang pertama kalau berkaitan dengan materi gugatan di MK.
Tentu segala bukti bukti tentu kita sudah siapkan ya.
Jauh sebelum hari sekarang.
Kita sudah menyiapkan berkaitan dengan bukti-bukti.
Baik itu yang berupa saksi, bukti bukti dokumen.
Dan saksi ahli yang akan nanti kita hadirkan di persidangan di MK.
Tentu siapa yang akan jadi saksi, siapa orangnya.
Apa yang diketahui, apa yang dilihat, apa yang dirasakan oleh saksi.
Tentu kami tidak bisa mengungkap di sini karena itu merupakan materi dari persidangan itu sendiri.
Namun pada prinsipnya dari tim hukum Ganjar Mahfud sudah menyiapkan.
Dan sudah hampir masuk dalam finalisasi draft permohonan.
Kemarin Kompas TV juga sempat berbincang dengan Bang Todung Mulya Lubis.
Ini yang menyebut awal bahwa akan ada saksi Kapolda yang bersaksi di Mahkamah Konstitusi untuk memberikan kesaksiannya.
Tapi saya juga melihat pernyataan dari Polri sepertinya itu tidak mungkin katanya.
Karena hingga saat ini tidak ada yang Kapolda yang meminta izin untuk bersaksi di MK.
Bagaimana Anda melihat ini, Bung Vincent?
Ya, pada prinsipnya saksi saksi yang akan dihadirkan nanti di persidangan ini.
Tentu kan memang tadi saya sudah sampaikan bahwa kalau berkaitan dengan identitas.
Ini kita juga sangat menjaga apa namanya.
Karena bagaimanapun saksi ini harus juga dijaga keselamatannya.
Jadi untuk saat ini kami tidak bisa mengungkap siapa.
Di mana? Jadi kami tidak bisa menyebutkan konkret.
Namun pada prinsipnya bahwa tim kuasa hukum dari Ganjar Mahfud sudah sangat siap untuk mengajukan gugatan di MK.
Sebagaimana yang sering kami sampaikan bahwa kuat dugaan dan cukup meyakinkan.
Atau sangat meyakinkan bahwa pilpres di 2024 ini.
Bahwa ini terstruktur, sistematis, dan masif.
Dan ini nanti yang akan kita buktikan di persidangan di MK.
Ya, Bung Vincent, suasana internal di TPN Ganjar Mahfud sejauh ini.
Terutama partai-partai politik pengusung Ganjar Mahfud yang berada di parlemen.
Karena sampai saat ini sepertinya adem ayem saja begitu.
Karena sudah mau mepet penghitungan suara selesai juga belum ada tanda-tanda untuk mengajukan hak angket gitu di internal.
Partai-partai pengusungnya Ganjar Mahfud.
Bagaimana sejauh ini komunikasinya, Bung Vincent?
Kalau dianggap tidak bergerak, saya pikir itu juga keliru ya.
Karena kita juga sedang menyiapkan naskah akademik berkaitan dengan hak angket ini.
Karena bagaimanapun ini bukan hanya sekedar kata-kata.
Tentu harus didasarkan, dilandaskan pada naskah akademik.
Dan ini yang sedang disiapkan berkaitan dengan hak angket.
Jadi tidak masif statement di media.
Bukan berarti tidak ada upaya untuk memaksimalkan berkaitan dengan hak angket ini.
Pada prinsipnya ini sedang berjalan.
Ini naskah akademik sedang disiapkan berkaitan dengan itu.
Mahfud sebagai cawapres 03 juga sudah memberikan masukan masukan berkaitan dengan naskah akademik ini.
Jadi pada prinsipnya kita optimis bahwa angket ini akan bergulir.
Khususnya dari tim 03 Ganjar Mahfud.
Sangat meyakinkan untuk bisa menggulirkan berkaitan dengan hak angket ini.
Jadi bukan berarti karena ini beberapa waktu menjelang ini.
Seakan akan tidak banyak.
Berarti tidak akan jadi atau tidak akan bergulir hak angket itu.
Tapi persoalan intinya adalah kita sedang menyiapkan yang mengenai naskah akademik.
Jadi argumentasi argumentasi nanti yang akan dibawakan dalam hak angket itu.
Itu punya dasar yang kuat berdasarkan naskah akademi yang kita siapkan ini.
Punya kualitas yang juga baik untuk membuktikan bahwa memang ada kecurangan pemilu atau tidak.
Dan ini juga sejalan paralel tadi dengan gugatan sengketa pemilu ya.
Di Mahkamah Konstitusi untuk pasangan Ganjar Mahfud.
Bung Daniel, kalau tadi bocoran dari Bung Vincent, PDI Perjuangan.
Tidak diam katanya, dan partai-partai yang mengusung Ganjar Mahfud juga tidak diam untuk melangkah menuju.
Kalau PKB bagaimana? Jalan terus berarti ya sampai sekarang?
Ya, makasih. Selamat pagi, Mas.
PKB tidak berubah ya, terus jalan.
Bahkan kami sudah mengumpulkan tanda tangan sekitar 5 anggota ya.
Tinggal menunggu gabungan lah dari anggota anggota dari partai lain yang memang merasa angket itu penting.
Semangatnya adalah menyelamatkan demokrasi.
Demokrasi yang saat ini dianggap mundur, kita harus kembalikan.
Sehingga bukan hanya demokrasi yang kita selamatkan.
Tetapi juga nanti proses pembangunan, proses kehidupan kebangsaan kita.
Penting untuk kita luruskan kembali ya.
Tidak ada niatan yang lain selain itu.
Selain pengumpulan tanda tangan dari anggota.
Apakah ada kendala lain, pengajuan hak angket ini sampai sekarang belum diajukan juga?
Apakah memang masih menunggu hasil hitung suara di KPU, Bung Daniel?
Kalau PKB sudah siap dari sekarang ya, meskipun sambil menunggu juga tidak masalah.
Kita ya menunggu kawan kawan yang lain untuk bergabung dan kita ajukan sama sama.
Meskipun seperti sahabat Nasdem kan menunggu tanggal.
Nah, kita juga sangat menunggu saudara tua kita nih, PDP.
Karena kan sebenarnya proses angket ini nggak cukup hanya kita menunggu tanda tangan dari dua fraksi.
Karena yang penting adalah bagaimana angket ini berlanjut.
Tetapi juga bisa menghasilkan masukan masukan yang baik, perbaikan perbaikan untuk ke depan.
Tapi di sisi lain tadi Bung Daniel juga kita tidak bisa sendiri kata Bung Daniel.
Karena ini bukan langkah satu partai atau satu fraksi.
Tapi langkah beberapa fraksi di DPR yang punya keluhan dan suasana kebatinan yang sama untuk mengajukan hak angket ini.
Saya juga mengutip pernyataan Ketua DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun.
Yang menilai hak angket ini adalah inisiatif semua partai politik.
Bukan menjadi tanggung jawab PDI Perjuangan sendiri katanya begitu.
Nah, pernyataan ini merespons desakan sejumlah partai politik yang diminta untuk agar PDIP cepat-cepat untuk lebih dulu mengajukan hak angket ini.
Bagaimana Anda melihat ini, Bung Daniel?
Karena memang sikap kami kan dari koalisi 01 seperti itu sejak awal ya.
Bahwa yang mengajukan pertama sebagai inisiator adalah PDIP dan dia sebagai fraksi terbesar ya.
Punya arti yang sangat besar dalam proses angket ini.
Sehingga untuk memastikan hak angket ini nggak hanya diusulkan tetapi bisa berjalan dan menghasilkan.
Masukan masukan penting bagi perbaikan itu PDIP.
Sehingga kepeloporan kepemimpinan PDIP dalam hal ini sangat penting dan sangat ditunggu oleh fraksi fraksi yang lain.
Tapi Anda yakin ya berarti sampai saat ini PDIP nanti pada akhirnya juga akan mengajukan hak angket ini?
Kalau dari kalimat Bang Vincent yakin sih.
Karena jangan-jangan nanti hak angketnya tidak ada, malah kanal yang dipakai adalah Mahkamah Konstitusi dan Bawaslu atau juga DKPP begitu, Bung Daniel.
Jangan-jangan nanti begitu. Kalau misalnya langkahnya begitu, PKB akan bersikap seperti apa?
Kalau semangat hak angket kami tetap ya, karena bagi kami untuk mengungkap, menghasilkan poin poin politik perbaikan itu nggak cukup di MK.
Karena MK kan sangat teknis perselisihan.
Tetapi masukan secara politik, membedah undang undang, mengawasi pelaksanaan undang undang itu kan adanya di proses hak angket. Ya.
Dan ya tadi kan sudah dijelaskan oleh Bang Vincent bahwa PDIP tetap semangat untuk menggulirkan. Nah, kita tunggu hasilnya.
Dan saya rasa penting juga ya, karena hak angket ini juga sebagai kanal.
Sehingga harus ada kanal.
Karena kalau misalkan tidak ada kanal itu kita tidak mau meninggalkan bola panas.
Meninggalkan api dalam sekam dalam kehidupan kebangsaan kita ke depan.
Kita proses kanalisasi penyaluran pengungkapan melalui hak angket ini menjadi penting untuk masa depan kita.
Oke, jadi apa pun sikap PDIP nanti ke depannya, jika memang setelah penghitungan suara ini angket juga belum diajukan, PKB akan tetap menggalang dukungan ini kepada partai-partai lain untuk menggulirkan hak angket di DPR.
Mas Viva, kalau saya menyimak tadi pernyataan ini lembaganya lebih besar lagi, bukan hanya Partai Amanat Nasional, tapi juga sepertinya tim kampanye nasional Prabowo Gibran.
Saya menyimak pernyataan Bung Habibur Rahman tadi ya dari Partai Gerindra bahwa sebenarnya kita juga jadi korban.
Ada beberapa bukti kecurangan yang juga dikantongi begitu.
Nah, ini kanalnya juga kan kalau dari TKN sepertinya akan menempuh jalur hukum melalui Mahkamah Konstitusi.
Kalau begitu jalurnya, bukti-bukti apa saja yang sudah disiapkan, Mas Viva, dari TKN Prabowo Gibran untuk menghadapi gugatan MK nanti?
Ya, hak angket itu hak konstitusional yang melekat pada anggota DPR dan dijamin di Undang-Undang Dasar 45, juga termaktub di dalam Undang-Undang MD 3.
Jadi karena ini adalah hak konstitusional, maka kami TKN Prabowo Gibran tidak boleh menghambat.
Tidak boleh kemudian melakukan kegiatan yang bisa menghalangi gitu ya.
Yang kedua, kita ini sedang dalam proses rekapitulasi penghitungan suara.
Ada yang sudah ke tingkat KPU RI, ada yang masih di tingkat KPU daerah.
Di daerah Papua juga masih ada.
Dan ini menjadi bagian penting dalam proses untuk peningkatan kualitas pemilu.
Kami memahami bahwa rekapitulasi ini adalah salah satu proses pemilu yang harus dilalui.
Dan kami akan melakukan menempuh jalur hukum sesuai dengan.
Ketentuan Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu yang menyediakan fasilitas untuk proses penyelesaian masalah.
Kalau bersifat administrasi yang akan menyelesaikan Bawaslu.
Kalau bersifat etika penyelenggara yang akan menyelesaikan adalah DKPP.
Dan ketika ada potensi perselisihan hasil pemilu yang akan menyelesaikan ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi dari beberapa tingkatan proses penyelesaian itu.
Kami sedang melakukan proses itu.
Jadi kalau kemudian menabung sampai ke tingkat MK masalah-masalah yang akan digugat nanti ya.
Silakan saja, kami akan menempuh jalur itu.
Jalur hukum itu saya rasa lebih objektif dan lebih imparsial, lebih netral.
Kalau melalui jalur politik itu kan.
Tidak objektif atau bersifat subjektif berdasarkan kepentingan yang relatif.
Kalau untuk mencari kebenaran.
Kebenaran objektif itu ya melalui jalur hukum saya rasa.
Mas Viva, di luar kanal politik dan juga kanal hukum yang akan ditempuh.
Kira-kira nanti dalam proses sengketa hasil pemilu ini.
Kira-kira begini, narasi di luaran sana di publik.
Ini soal terstruktur, sistematif, dan masif.
Atau TSM dengan adanya upaya penyalahgunaan kekuasaan.
Lalu juga politik anggaran yang disalahgunakan.
Juga TNI Polri katanya ada tudingan seperti itu juga untuk membuat pemilu ini tidak demokratis.
Ini narasi-narasi semacam ini di luar.
Apakah Anda tidak khawatir juga akan menggumpal akhirnya dan secara masif nanti bergulir di luar?
Kanal politik dan kanal hukum tadi di masyarakat, Mas Viva?
Ya, tidak khawatir karena proses untuk menyelesaikan narasi narasi itu kan harus dibuktikan dalam bentuk material.
Dan proses penyelesaian masalah itu kan sudah berlangsung sejak di level PPK.
Di KPU kabupaten kota, KPU provinsi, sampai KPU RI. Kalau
Kemudian ada dugaan TSM ya harus disertai dengan bukti hukum yang ada.
Ada alat bukti, ada bukti material yang menjadi dasar terhadap tuduhan tuduhan yang saya rasa.
Dari sisi kejelasan soal bukti itu ya tidak ada sama sekali.
Karena jangan sampai kemudian melakukan narasi yang negatif atau menempuh jalur politik.
Pada kita masih melakukan proses rekapitulasi itu.
Ada anggapan masyarakat karena berpotensi kalah terus kemudian menempuh jalur angket.
Jangan sampai masyarakat mempunyai anggapan seperti itu dan kami meyakini bahwa masyarakat itu akan melihat.
Menilai dan akan menjadi bagian dari proses pendidikan politik rakyat.
Dan selama ini kita mengetahui setelah pemilu selesai dan suasana sekarang kan relatif kondusif dan.
Mempercayakan kepada institusi institusi negara yang mampu untuk menyelesaikan proses penghitungan.
Dan proses pertikaian sengketa pemilu kalau nanti ada melalui Mahkamah Konstitusi.
Dan sekarang masyarakat berharap bahwa menunggu hasil keputusan KPU tanggal 20 Maret.
Ketika nanti ada sengketa akan diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Dan masyarakat juga bisa menilai.
Hasil dari quick count, real count, saya rasa tidak akan berbeda secara signifikan dengan rapat pleno KPU nantinya.
Seperti yang sudah sudah dalam pemilu sebelumnya.
Baik. Oke, setelah ini nanti saya juga tanyakan ke Bung Daniel dan Bung Vincent.
Ini ada lembaga pemantau pemilu independen, Koalisi Masyarakat Sipil Kawal Pemilu.
Ini menyatakan tidak ada kecurangan dalam pemilu.
Ini dinyatakan beberapa hari lalu dan juga sudah diutarakan di hadapan publik.

Masih membahas hak angket yang dinilai sebagian publik layu sebelum berkembang.
Apakah demikian memang adanya?
Kita masih membahasnya bersama sejumlah narasumber.
Ada Mas Viva Yoga Mauladi dari Partai Amanat Nasional.
Bung Daniel Johan dari PKB dan Bung Vincentius dari TPN Ganjar Mahfud.
Saya tadi menanyakan ke Bung Vincent sama Bung Daniel. Ke Bung Vincent dulu.
Kawal Pemilu ya, yang menyatakan tidak ada kecurangan katanya dalam pemilu 2024.
Ini yang dinyatakan langsung oleh lembaga pemantau pemilu independen di luar penyelenggara pemilu.
Respons Anda melihat pernyataan Koalisi Masyarakat Sipil ini, Bu Vincent?
Jadi pertama tentu kita hargailah apa pendapat dari kawan kawan kawal pemilu.
Itu bagian dari hak demokrasi dari kawan kawan pemilu.
Hanya saja begini, berkaitan dengan statement itu.
Kalau kemudian kita berdasarkan pada rilis Bawaslu misalnya.
Bawaslu sudah merilis bahwa ada 2.000 lebih misalnya ada intimidasi.
Yang terjadi pada saat pemilu kemarin.
Ada 2.000 lebih terjadi mobilisasi.
Ada macam banyak pelanggaran yang dirilis resmi oleh Bawaslu.
Nah, apakah kemudian rilis Bawaslu sebagai pengawas pemilu kita?
Dengan statement atau pernyataan dari teman-teman kawal pemilu ini.
Mengatakan ke Bawaslu bahwa itu tidak benar.
Akan itu jadi menurut saya kan tidak.
Jadinya tidak sehat demokrasi kita.
Jadi Bawaslu sendiri sebagai pengawas pemilu sudah merilis.
Ada banyak pelanggaran pelanggaran itu.
Ada berapa ribu orang yang mencoblos lebih dari satu.
Ada berapa ribu orang yang mencoblos yang bukan tempat dia mencoblos.
Dan ada berapa ribu terjadi intimidasi di mana-mana.
Itu rilis resmi Bawaslu, bukan dari tim Ganjar Mahfud.
Itu yang terdeteksi, belum yang terdeteksi.
Nah, dari statement dari kawal pemilu ini, kalau pandangan saya.
Sangat diragukan ya apa statement itu.
Ya, kalau kemudian itu menjadi acuan kita, pertanyaannya.
Berarti kawan kawan kawal pemilu mengatakan bahwa.
Bawaslu sedang menyebarkan hoax berkaitan dengan itu.
Ini kan kita tinggal balik aja statement itu kan.
Apa yang dirilis oleh Bawaslu berkaitan dengan pelanggaran pelanggaran pemilu.
Itu belum seberapa apa yang kita temukan di lapangan.
Dan ini nanti materi yang akan kita sampaikan di.
Jadi kalau kemudian awal pemilu mengatakan.
Pertama, kita hargai sebagai hak demokrasi.
Yang sebagai partisipasi dalam pemilu kemarin.
Tapi kalau kemudian itu menjadi rujukan.
Saya pikir ini terlalu terburu buru.
Dan ini juga akan.
Itu tanggapan kami kurang lebih seperti itu.
Pernyataan dari Kawal Pemilu ini juga tidak bisa dijadikan.
Representasi publik begitu ya, untuk menyimpulkan bahwa.
Saat ini pemilu 2024 ini baik-baik saja begitu kurang lebih ya.
Ya, memang kalau menurut saya memang sangat tidak bisa dijadikan referensi.
Logika terbaliknya berarti Bawaslu sedang menyebarkan hoax kepada.
Rakyat Indonesia berkaitan dengan pelanggaran pelanggaran pemilu itu.
Ini rilis resmi penyelenggaraan pemilu kita gitu ya.
Jadi saya pikir ini tidak perlu didengar.
Dan mungkin juga perlu diklarifikasi juga oleh kawal pemilu.
Hadirkan di forum ini biar kita tanyakan yang mana berarti Bawaslu menyebarkan hoax kan.
Berarti Bawaslu menyebarkan hoax gitu kalau Kawal Pemilu menyatakan demikian.
Kalau Anda, Bung Dhani, responsnya dari pernyataan Kawal Pemilu yang menyatakan tidak ada kecurangan di pemilu 2024 ini?
Saya nggak tahu secara detail ya.
Apa yang menjadi dasar dari sahabat kita kawal pemilu.
Tetapi rasanya mungkin kalau dilihat hanya sebatas teknis.
Tetapi berarti itu mengabaikan.
Apalagi pra sampai pemilu.
Persoalan persoalan yang tidak sesuai itu terjadi.
Sehingga kesimpulan bahwa pemilu berlangsung jujur.
Pemilu tidak ada kecurangan TSM itu sangat tidak benar.
Jadi memang harus diundang juga tuh.
Sahabat menjelaskan apakah hanya sebatas mengupload C1. Duduk bersama untuk adu data gitu
Nah, itu pun kan mereka juga nggak paham proses C1 yang di lapangan seperti apa nanti.
Anda dari PKB dan juga internal koalisi Amin gitu ya.
Ini meyakini bahwa proses penghitungan atau sorry.
Proses pemungutan suara lalu penghitungan suara.
Karena saya kemarin juga menyimak pernyataan dari Mas Anies Baswedan, capres Anda.
Bahwa kecurangan pemilu itu jangan hanya dipandang pada saat pemungutan dan penghitungan suara saja.
Tapi pra pemilunya juga harus dilihat.
Bagaimana ada pergerakan pergerakan dari orang orang tertentu.
Pihak-pihak tertentu, terutama perangkat negara yang dijadikan alat untuk melakukan pemilu yang tidak demokratis.
Ya, Bung Daniel kemarin kan menyimak juga ya pernyataan Mas Anies soal itu ya.
Karena kalau pemilu curang itu jangan dilihat pada saat pemungutan dan penghitungan.
Nah, jadi dalam konteks ini Anda masih meyakini kalau kecurangan pemilu dalam konteks pemungutan dan penghitungan suara itu ada memang ya?
Iya, itu emang sejak awal menjadi sikap kita bahwa pemilu itu harus dilihat sebagai satu proses.
Dan bagaimana di dalam proses tersebut itu dilakukan secara baik atau tidak.
Apakah dilakukan secara sistematis untuk melakukan intimidasi, untuk memanipulasi hasil atau tidak.
Nah, bukti bukti itulah yang kita pegang dan akan menjadi dasar nanti.
Oke, nah ini yang kita nantikan bahwa bukti-bukti teknis ya pada saat pemungutan suara dan penghitungan suara ini memang terjadi kecurangan.
Atau flop gitu ya, sehingga ada ketidaksesuaian suara, perolehan suara baik di Pilpres maupun di Pileg.
Mas Viva, kalau nanti misalnya hak angket bergulir ya, katakanlah begitu, ini kan pasti akan digalang oleh partai-partai politik.
Fraksi-fraksi partai politik yang ada di DPR yang saya membacanya pendukung atau mengusung pasangan Anies Muhaimin dan juga Ganjar Mahfud.
Sedangkan saya meyakini juga pasangan Prabowo Gibran, fraksi parpol parpol pengusungnya ini tidak akan mendorong hak angket begitu.
Nah, kalau memang seperti itu dan hak angket bergulir di DPR kira-kira.
Nanti upaya untuk menyeimbangi adanya opini-opini yang datang juga di hak angket bagaimana, Mas Viva?
Mas Radi kan bahasanya jikalau, seandainya.
Oh, nggak apa-apa, berandai-andai tidak apa-apa, karena itu kan konstitusional digunakan apa tidak oleh beliau-beliaunya itu.
Nah, kalau TKN Prabowo Gibran menyatakan bahwa tidak ada urgensinya hak angket gitu.
Saya kan kalau dari Mas Daniel tanpa menunggu PDIP, kenapa sih kalau mau mengajukan hak angket, kenapa harus saling menunggu sih gitu?
Ibaratnya ini Mas Daniel sama teman-teman PKS Nah, ini menarik.
Masuk, menunggu masuk di mobil angkot, menunggu sopir, kemudian sopirnya datang masuk jalan, terus.
Kemudian jangan jangan mereka turun di tengah jalan.
Bagaimana kalau kemudian hak konstitusional itu tidak saling menunggu?
Silahkan saja siapa yang punya keberanian politik untuk mengajukan hak angket.
Hak angket kan sebenarnya sesuatu hal yang biasa di DPR itu.
Kami dulu waktu di DPR juga sering mengajukan hak angket.
Kadang ditolak, kadang diterima.
Tetapi kemudian ketika narasinya itu dibangun dengan kecurangan yang bersifat terstruktur, sistematis, dan masif.
Itu harus ada kekuatan kekuatan hukum yang menyertai bukti bukti hukumnya gitu.
Kemudian ketika itu digulirkan.
Ya, sampai hari ini belum ada satu partai politik pun yang mengajukan hak angket.
Dan nanti tanggal 5 April DPR reses.
Resep. Jadi silakanlah tetap berargumentasi akan menggunakan hak angket.
Kami menilai bahwa hak angket itu tidak ada urgensinya.
TKN Prabowo Gibran akan menempuh jalur hukum sesuai dengan peraturan perundang undangan.
Karena sekali lagi saya katakan jalur hukum itu untuk mengungkap fakta dan kebenaran akan lebih objektif dan lebih imparsial.
Dibanding dengan jalur politik yang relatif subjektif dan tidak imparsial.
Nah, untuk bukti bukti material kan harus ada di jalur hukum, bukan di jalur politik.
Nah, oleh karena itu dikatakan ini di luar.
Angka angka numerik dalam pilpres.
Angka-angka numerik itu yang sudah tercantum di undang undang, kita berpemilu itu ya karena undang undang.
Kalau kemudian di luar angka angka numerik berarti kan melalui jalur politik.
Kalau jalur politik itu kan bersifat subjektif dan berdasarkan pada asas kepentingan.
Dan itu juga sah karena di DPR itu adalah lembaga politik gitu.
Jadi silakan saja teman-teman menggunakan jalur itu.
Ini adalah bagian dari proses pendewasaan politik masyarakat.
Dan dalam jejak digitalnya ketika Bu Megawati kalah di Pilpres tidak mengajukan hak angket.
Pak Prabowo ketika kalah juga tidak mengajukan hak angket.
Jangan sampai kemudian masyarakat beranggapan sekali lagi mereka mengajukan hak angket itu karena ada potensi kekalahan.
Ya, ini saya minta responsnya juga dari Ibu.
Tadi ada pertanyaan, kenapa sih harus nunggu PDI Perjuangan? Karena kan nafasnya juga sama dengan partai-partai yang lain yang ada di koalisi Amin.
Belum lagi ada P3 yang masih juga belum menyatakan sikap apakah akan menempuh hak angket atau tidak.
Kenapa harus nunggu PDI Perjuangan gitu kira-kira, Bung Daniel?
Karena nanti tengah tengah jalan kiri bang, turun dari angkot kata kalau.

Karena kita ingin memastikan bahwa angket nggak hanya diajukan, tetapi bisa berproses.
Bisa menghasilkan hal hal yang penting untuk ke depan.
Kalau cuma sekedar mengusulkan ya mudah itu.
Yang paling penting adalah bisa memberikan rekomendasi untuk perbaikan dan penyelamatan demokrasi kita ke depan.
Jadi sudah siap ya materi semua naskah akademik dan juga bukti-bukti yang akan dibawa ke Mahkamah Konstitusi nanti untuk perselisihan hasil pemilu, sengketa pemilu.
Sudah ada bukti-bukti yang kuat yang akan dibawa di MK.
Tentu kita tunggu hasil rekapitulasi nasional ya tanggal.
Tentunya kita sudah menyiapkan semua bukti saksi dari berbagai.
Daerah dan dokumen di berbagai daerah.
Karena kan kita mau membuktikan berkaitan dengan TSM itu sendiri.
Jadi pada prinsipnya kita sudah menyiapkan draft permohonan gugatan.
Dan kita akan siap apabila memang nanti di KPU ditetapkan Ganjar Mahfud tidak menang atau tidak masuk dalam putaran kedua.
Kalau bicara kanal hukum melalui Mahkamah Konstitusi.
Kita bukan bicara lagi soal menang kalah sepertinya dan juga proses politik di DPR melalui hak angket.
Bukan lagi bicara menang kalah, tapi memperbaiki bersama sistem demokrasi yang sudah berjalan selama ini.
Diperbaiki, yang sudah bagus lebih dimantapkan lagi.
Yang buruk tentu saja jangan dipakai lagi.
Itu kira-kira untuk landasan.
Apa namanya, penyelenggaraan demokrasi di negara kita.
Melalui hak angket maupun MK.
Saya yakin juga sama semangatnya untuk memperbaiki kualitas demokrasi di negara ini.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak telah berbagi perspektifnya.
Ketua DPP PKB Daniel Johan.
Anggota TKN Prabowo Gibran yang juga Wakil Ketua Umum PAN.
Serta kuasa hukum Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud, Vincentius Mendrofa.